Lihat pastinya di beberapa kelenteng dan tidak terkecuali Kelenteng Petak 9 di Glodok, Jawa Barat.
Iya, betul sekali. Ini Kelenteng Petak 9 atau Kelenteng Cin De Yuan mulai ramai didatangi umat Tionghoa untuk bersembahyang sejak pukul 6 pagi.
Ada yang datang sendiri, ada juga yang datang bersama keluarga.
Warga Tionghoa berdoa meminta keberkahan dan kesejahteraan kepada para dewa di sepanjang tahun anjing tanah ini dan juga meminta diberikan kedamaian.
Dan untuk mengetahui bagaimanakah jalannya perayaan Imlek di Klenteng Petak 9, sudah ada Arman Helmi di sana.
Iya, selamat pagi Arman. Sudah pakai kemeja merah siap nih ya di Kelenteng.
Bagaimana kemeriahan perayaan Imlek di sana?
Tadi saya juga melihat seperti tahun-tahun sebelumnya begitu ya, banyak warga yang mengantri di depan kelenteng menunggu pembagian angpau.
Bagaimana pengamanannya juga di sana?
Ya, baik, Nabila dan juga Fani, dapat saya ceritakan sedikit mengenai mekanisme pengaturan sekaligus pengamanan yang ada di Kelenteng Vihara Dharma Bakti atau Kelenteng Jin De Yuan pada hari ini.
Menjelang ataupun juga pada saat perayaan Imlek tahun 2569 seperti itu.
Di depan para pengemis sudah diatur sedemikian rupa, berbaris dan supaya mereka tertib untuk mendapatkan pembagian angpau seperti itu.
Aparat kepolisian sudah berkoordinasi dengan pihak kelenteng sendiri untuk membagikan angpau ini karena memang sejauh ini aparat kepolisian sudah bergabung dengan aparat TNI.
Ada kurang lebih 75 personel gabungan, 50 personil Polri dan 25 personel TNI untuk mengatur ataupun juga mengamankan Kelenteng Vihara Dharma Bakti ini dari membludaknya umat yang akan bersembahyang ataupun juga merayakan Imlek seperti itu.
Dan sejauh ini yang kami pantau pembagian angpau tadi pagi sudah berjalan dengan lancar.
Mereka semuanya kebagian angpao ataupun juga rejeki.
Yang sudah dibagikan oleh pihak kelenteng sendiri seperti itu.
Dan untuk pengamanan sendiri tadi Polri juga sudah menyiapkan 75 personil gabungan.
Mereka juga memperlakukan pemberlakuan sistem satu arah di lalu lintas sekitar Kelenteng seperti itu.
Karena memang jalannya sangat sempit, Fani dan Ila.
Jadi memang mau tidak mau tidak boleh ada kendaraan dua arah yang lewat, tapi semuanya diberlakukan satu arah.
Pun begitu juga dengan umat yang akan datang atau masuk ke dalam kelenteng ini hanya diberlakukan sistem satu pintu.
Terkontrol pada saat masuk dan keluar hanya bisa melewati satu pintu di bagian depan seperti itu.
Dan untuk ritual sendiri mungkin bisa saya perlihatkan sedikit ini di belakang saya.
Mereka umat Tionghoa langsung masuk ke bagian vihara utamanya.
Di sini ada Dewi Kwan Im seperti itu.
Teman-teman, merupakan dewi ataupun juga dewa utama yang mereka sembah di Kelenteng Petak 9 ini.
Dewi Kwan Im ini memperlambangkan dewi yang membawakan ataupun juga melambangkan kesuburan.
Dan juga kemakmuran bagi umat Tionghoa.
Seperti itu, sehingga mereka menyembah Dewi Kwan Im.
Dan pada Imlek 2569 ini mereka meminta keberkahan, meminta kesejahteraan, meminta perlindungan.
Tadi juga beberapa umat Tionghoa mendoakan negara ini agar supaya tetap aman, tentram, dan juga dijauhkan dari segala mara bahaya seperti itu.
Doa-doa khusus yang mereka panjatkan sepanjang tahun baru Imlek 2569 ini pada umumnya mereka meminta keberkahan seperti itu.
Karena memang kebanyakan umat Tionghoa bergerak.
Di sektor perekonomian, mereka berbisnis, mereka mempunyai toko ataupun juga usaha.
Sehingga mereka meminta agar supaya usaha mereka berkah di tahun anjing tanah ini seperti itu teman-teman.
Dan dapat kami informasikan untuk pengamanan sendiri ya, warga ataupun juga umat Tionghoa tidak perlu khawatir.
Karena aparat kepolisian TNI Polri dibantu dengan Linmas juga tetap berjaga-jaga selama 2 hari.
Pengamanan itu dilakukan selama hari ini sampai dengan besok.
Karena memang meskipun puncak kunjungan umat Tionghoa itu sudah berlangsung tadi malam.
Sekitar ada 8.000 umat Tionghoa yang datang bersembahyang pada saat jam 12 malam.
Namun hari ini juga tidak menutup ataupun juga tidak menyurutkan antusiasme warga.
Mereka tetap masih banyak yang datang untuk bersembahyang di tempat ini.
Meminta doa kepada para dewa, terutama kepada Dewi Kwan Im.
Mereka juga terlihat mendoakan para leluhur mereka yang sudah meninggal mendahului mereka.
Jadi mereka bukan hanya meminta keberkahan, mereka juga turut mendoakan para leluhur mereka, para sanak famili mereka yang sudah meninggal.
Seperti itu. Mereka juga terlihat ini ada yang membawa air seperti itu.
Air melambangkan kehidupan.
Mereka doakan air tersebut atau air yang mereka bawa itu supaya menjadi berkah bagi kehidupan mereka seperti itu.
Dan sejauh ini pun kondisi yang berlangsung atau kondisi yang berada di Kelenteng Petak 9 ini berlangsung dengan kondusif seperti itu.
Tadi juga sempat terlihat ada aparat keamanan, aparat kepolisian yang berkeliling, berpatroli untuk memantau warga yang beribadah atau bersembahyang.
Ila dan Fani.
Ya, baik, terima kasih Arman Helmi yang melaporkan langsung dari Kelenteng Petak 9.
Sepertinya sudah ramai dan juga selamat kembali bertugas dan semoga perayaan Imlek di sana tetap berjalan dengan aman, tentram, dan damai.
Dan seperti yang tadi juga disampaikan Arman Helmi ya, bahwa Imlek ini memiliki makna beragam terutama bagi etnis Tionghoa di Indonesia.